Kumala Dewi tidak boleh tahu siapa aku sebenarnya.
Aku terpaksa berbuat kasar.
Apa kamu Kakang Balapati?
Mantrana meureun kurang gancang.
Datang atuh datang.
Nu ku kuring dirindu.
Tuh nya.
Kayaknya mah ini mah tanah-tanah meureun.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalau manggil pakai mantra sekali aja.
Kalau dua kali jadinya begini tuh.
Ih, gimana sih?
Punten, Nyai, hampura pisan.
Saya teh panik, Nyai.
Panik kena apa?
Raden Kian Santang sekarang lagi sakit, Nyai.
Oh, Raden Kian Santang.
Ada di mana sekarang?
Tuh, di situ tuh.
Yuk atuh kita ke sana.
Ya. Sok lah, ulah manja.
Ya, Nyai duluan ya.
Ini lempangna masih keneh angger siga entok gula.
Kayak gitu.
Thank you.
Aku
Aku akan menang.
aduh kayak gitu
Aku
Ya.
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
Kau
aduh kayak gitu
Aku.
Aku.
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
Aku
Aku akan menang.
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
aduh kayak gitu
corus petru musta apakah kamu raden surami seks
jangan parah bei
Dia lagi. Sebaiknya aku segera pergi dari sini.
Raden Surawisesa bisa menghadapi Mahesa.
Jangan, jangan kau ambil.
Aku tidak akan memberikan.
Membuka tutup wajah.
Dan ingat satu hal.
Aku tidak pernah.
Main-main dengan ancaman.
Bagaimana keadaan putraku?
Mohon ampun, Gusti Prabu.
keadaan sekarang ini
Keadaan sekarang tidak bisa dikatakan baik.
Lukanya terlalu parah.
Raden Walangsungsang.
Hanya bisa disembuhkan dengan obat itu.
Waktu kita tidak banyak.
Sebentar lagi habis.
Punten Gusti Prabu.
Iya teh saya membawakan.
Air buat Raden Walang Sungsang, Gusti Prabu.
Baik, Gusti Prabu.
maaf gusti prabu
jagat dewa batara
Apakah putraku Walangsungsang?
Putraku Kian Santang.
Belum juga kembali membawakan.
Apakah Aden bisa sembuh seperti semula?
Atau jangan-jangan teh Raden.
Raden teh orangnya baik.
Menghormati sama yang tua. Abah.
Sebaiknya kita doakan saja yang terbaik.
Untuk Raden Walangsungsang.
Mamang teh jangan menangis saja.
Lilis jadi ikutan sedih, Mang.
Bisa sembuh kembali.
Lilis antar air hangat ini dulu ke dalam ya.
Cemara, daun hawar-hawar, jeung daun brahma nya.
Awar-awar Brahma sama Cemara.
Baik atuh, Nyai.
Dia tampak.
Kumala Dewi tidak boleh tahu siapa aku sebenarnya.
Aku terpaksa berbuat kasar.